Dengan penangkapan, padahal penangkapan atau penindakan adalah orang dan masa lalu, sementara pencegahan adalah sistem dan masa depan. Strategi Nasional Pencegahan Korupsi yang selanjutnya disebut Stranas PK adalah arah kebijakan nasional yang memuat fokus dan sasaran pencegahan.
Korupsi yang digunakan sebagai acuan kementerian, lembaga, pemerintah daerah, dan pemangku kepentingan lainnya dalam melaksanakan aksi pencegahan korupsi di Indonesia. Dalam aksinya, Stranas PK berkolaborasi dengan 5 kementerian dan lembaga, yaitu KPK, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian PAN dan RB, Bappenas, dan Kantor Staf Presiden. Lalu seperti apa kiprah Stranas PK dalam upaya
Korupsi di tanah air. Bersama saya Frida Litwina, Anda menyaksikan Indonesia Forward, Stranas PK Digitalisasi.
Cegah korupsi. Dan kita sudah bersama Niken Ariati, Koordinator Harian Strategi Nasional Pencegahan Korupsi Stranas PK. Selamat siang, Ibu Niken, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia. Ibu Niken, bicara mengenai Stranas PK, kita pasti membandingkan dengan KPK. Di KPK ada divisi namanya Divisi Pencegahan. Nah, pertanyaannya apa perbedaan mendasar antara Stranas PK, tugas-tugasnya tentunya dengan Divisi Pencegahan di KPK? Jadi ini kita harus melihat dari sejarahnya. Kenapa keluar Stranas PK?
Jadi Mbak Frida, kalau dulu tahun 1998 kita kan ada yang namanya krisis moneter.
Kemudian di seluruh dunia, sehingga pada saat itu kita semua bersepakat.
Bahwa dunia ini krismon gara-gara korupsi.
Sehingga keluarlah yang disebut dengan UNCAC, United Nations Convention Against Corruption.
Itu adalah kesepakatan konvensi semua negara di dunia.
Bahwa kita harus menjadikan korupsi sebagai musuh bersama atau extraordinary crime.
Pada saat itu jadi acuan itu 9 Desember.
Di mana UNCSC itu disepakati sehingga menjadi acuan Hari Anti Korupsi Sedunia yang sedang hari ini kita rayakan.
Nah, terkait dengan itu di dalam UNCSC, Indonesia meratifikasi UNCSC itu ke dalam Undang-Undang 7 tahun 2006.
Di situ disebutkan salah satu mandat peserta yang meratifikasi adalah membangun strategi pencegahan korupsi.
Yang terintegrasi, fokus, dan terukur.
Atas dasar itulah maka kemudian pemerintah menyusun perpres terkait dengan strategi tersebut.
Dan ini sebenarnya perpresnya sudah lama, dulu istilahnya Rencana Aksi Nasional Pemberantasan Korupsi.
Sampai kemudian 4 tahun terakhir ini dengan Perpres 54 tahun 2018 disusunlah Strategi Nasional Pencegahan Korupsi.
Nah, tadi sudah disampaikan di depan bahwa sebenarnya Stranas PK ini bukan KPK.
Karena di dalam Stranas PK itu ada.
Apa namanya, disebutkan mandat di Perpres bertempat berkedudukan di KPK.
Dan harus menyelaraskan dengan strategi pencegahan yang ada di KPK.
Jadi ini sebenarnya saling bersinergi.
Nah, memang dari Stranas PK itu terdiri dari 5 kementerian lembaga, 1 KPK sebagai tempatnya, hostnya gitu ya.
Kemudian yang karena memang tusinya adalah untuk upaya pemberantasan korupsi tentu menjadi leadingnya.
Tapi sebenarnya juga peran dari Kementerian.
Misalkan seperti halnya dengan Bappenas.
Nah, apa sih bedanya perannya?
Nah, itu sebenarnya kami di Stranas PK menyusun rencana aksi yang menjadi PR bagi kementerian lembaga dan pemerintah daerah untuk menjalankan.
Dan kemudian mengimplementasikan untuk kemudian kita nilai.
Udah jalan belum ya?
Karena ini apa namanya program pencegahan korupsi yang secara bersama-sama.
Dan membangun sistem.
Tadi disebutkan bahwa oh kalau penindakan itu oknum dan masa lalu, kalau pencegahan itu
sistem dan masa lalu
Depan.
Dan membangun sistem itu sekarang buat apa kita nangkepin terus kalau sistemnya nggak berubah?
Jadi sistem itu, sistem dalam pencegahan korupsi itu gimana sih?
Membuat orang yang baik gampang gitu loh.
Bikin orang yang pengen baik tuh jadi gampang, jangan susah.
Kita nggak pengen nyuap karena ada sistem, jadi kita terbantu gitu.
Nah, itu sebenarnya bagian dari sistem.
Tadi disebutkan Bappenas untuk mendorong program-program yang lebih strategis gitu ya.
Karena memang perencanaan dan mendukung penganggaran juga.
Kementerian Dalam Negeri jika memang ada kebijakan yang menyentuh level pemerintah daerah.
Sehingga bisa memberikan guidance, memberikan pedoman bagi pemerintah daerah dan mengakselerasi program tersebut.
Kemudian yang ketiga juga Kementerian Pan RB, karena sebenarnya dalam upaya pencegahan korupsi juga ada permasalahan sumber daya manusia.
Manajemen kalau kita butuh restrukturisasi, resizing atau apa pun itu memang menjadi leading sektornya Kemenpan RB.
Kemudian KSP kantor staf presiden untuk menyampaikan ke presiden rapot-rapotnya.
Itu kurang lebih.
Oke, Ibu Niken tadi sudah jelaskan nih lima lembaga yang tadi Ibu Niken jelaskan.
Stranas PK ini kan kolaborasi dengan kelima lembaga tersebut. Lalu seperti apa pembagian tugas dan juga koordinasinya?
Nah, tadi sudah secara singkat saya sebutkan, akhirnya kita bersama-sama ini setiap 2 tahun sekali kita menyusun.
Menyusun rencana aksi apa nih gitu ya, pembagian tugasnya seperti apa nih.
Kalau yang terkait dengan pemerintah daerah, kita kolaborasikan dengan kebijakan-kebijakan di Kementerian Dalam Negeri.
Ketika kita akan menyusun program-program prioritas nasional bersama dengan Bappenas.
Kemudian juga kita mendorong kegiatan-kegiatan yang terkait dengan reformasi birokrasi kita dengan Kemenpan RB.
Kurang lebih seperti itu apa namanya koordinasinya. Jadi dikawal bersama-sama.
Makanya tadi bedanya KPK dengan Divisi pencegahan.
Nah, divisi pencegahan KPK sebenarnya meng-input rekomendasi-rekomendasi pencegahan yang bisa didorong oleh Stranas PK.
Atau misalkan dari hasil implementasi ada kegiatan yang perlu.
Secara detail teknisnya kita sampaikan ke KPK.
Tolong dong berikan rekomendasi atau review yang lebih teknis lagi terkait yang sudah kita implementasikan dulu.
Oke, nah Bu Niken, seperti apa sebenarnya strategi dan juga program yang dijalankan oleh Stranas PK tersebut?
Baik kepada lembaga negara atau pemerintahan.
Karena sejauh ini kan korupsi banyak terjadinya di lembaga pemerintahan ya Bu.
Ya, baik pusat maupun di daerah.
Jadi memang secara umum strategi yang kita gunakan tadi sebagai tema hari ini adalah.
Digitalisasi gitu ya.
Karena digitalisasi itu memang bukan satu-satunya resep, tapi itu adalah tools.
Karena dengan digitalisasi itu kan rumusnya korupsi adalah transparankan, akuntabelkan gitu ya.
Transparan itu kan kasih aja spotlight terang.
Nah, digitalisasi itu bagian dari gitu ya, transparan.
Dan juga membangun dengan adanya digitalisasi, kita bisa ngecek.
Check and balance terjadi.
Dan itu rumus-rumus dasar dari pencegahan korupsi kan itu.
Transparankan, check and balance sehingga terjadi akuntabilitas.
Nah, dan termasuk juga data itu jadi terkumpul dan jadi transparan.
Dan bisa di-track.
Ke depan kita, ini kan Indonesian Forward, ke depan kita deteksi itu akan dilakukan berdasarkan analisis data.
Yang tersimpan dari database dan seterusnya.
Makanya kami mendorong semua upaya itu kita masukkan built in ke dalam satu sistem.
Baik itu yang ada di pusat ataupun pemerintah daerah.
Sebagai contoh, saat ini kita sedang mendorong strategi untuk menjalin sinergi digitalisasi mulai dari desa, pemerintah daerah sampai pemerintah pusat.
Contoh Pak Presiden pengen tahu nih, tahun ini dengan uang segitu banyak, jembatan itu berapa sih yang dibangun di Indonesia?
Susah loh, Mbak.
Karena ada Kementerian PU yang bangun pakai APBN, ada pemerintah daerah yang bikin APBD sendiri, ada pemerintah desa juga yang bikin.
Nah, mengkolek data itu pakai digital.
Jadi kita berusaha.
Mengintegrasikan aplikasi-aplikasi yang sekarang beredar.
Nanti mungkin pada saat Hakordia juga kita sampaikan di webinar di Bidakara saat ini sedang berlangsung gitu ya.
Untuk digitalisasi program program perencanaan penganggaran itu.
Nah, Ibu, kalau tidak salah Stranas PK itu punya fokus, yaitu tiga fokus.
Nah, yang tadi Ibu sebutkan itu termasuk dalam fokus yang keberapa?
jadi betul betul mbak

Di dalam Stranas PK itu kan kami sesuai dengan amanah Perpres.
Di dalam Perpres itu ada tiga fokus.
Yang pertama terkait dengan perizinan, kemudian yang kedua terkait dengan tata kelola, kemudian yang ketiga terkait dengan penegakan hukum dan reformasi.
Nah, kalau untuk perencanaan penganggaran itu biasanya keuangan negara.
Nah, kita juga banyak sekali kegiatan-kegiatan yang terkait dengan perizinan, perbaikan perizinan.
Karena itu memang sesuai dengan mandat Perpres, jadi kita memang berusaha memperbaikinya sesuai dengan fokus-fokus tadi.
Terfokus, terukur dan berdampak gitu lah.
Dengan digitalisasi, Bu Niken, tidak hanya untuk lembaga pemerintahan, namun juga untuk meningkatkan pelayanan publik.
Salah satu contohnya pelayanan di pelabuhan ya Bu.
Karena menurut survei Bank Dunia, biaya logistik di Indonesia ini ternyata paling mahal se-ASEAN dan termasuk tinggi untuk ukuran dunia ini.
Jadi memang itu sebagai concern ya, kenapa kami di Stranas PK masuk ke layanan pelabuhan.

Pelabuhan itu hilir dari semua perdagangan biasanya munculnya di situ.
Yang kedua, banyak sekali yang main di pelabuhan.
Semua kementerian lembaga kayaknya ada di cabangnya di pelabuhan, kecuali Kementerian Agama, ada yang bilang seperti itu tuh.
Jadi ini gimana sih mengkoordinasikannya gitu ya di pelabuhan.
Terus memang kita udah terkenal bahwa pelabuhan itu banyak pungli, layanannya lama, dan memang terbukti dari hasil survei World Bank tersebut.
Tapi sebenarnya kabar baiknya Mbak, sebenarnya kita di Stranas PK sudah menjalin koordinasi.
Dengan semua kementerian lembaga tersebut, sehingga kita menyusun beberapa aksi pelabuhan dengan menggunakan mekanisme digitalisasi.
Jadi sudah mulai ngobrol, Pelindo bersama dengan Dirjen Hupla, bersama dengan karantina, bersama dengan apa namanya Dirjen Bea Cukai.
Jadi kalau misalkan ada kapal masuk, sekarang kita bisa single submission.
Ini masuk dulu satu-satu yang meriksa.
Bea cukai periksa, kemudian badan karantina periksa.
Nah, itu sekarang sudah bisa namanya.
Datang kapal tek sehingga bisa dilakukan pemeriksaan secara bersama-sama.
Dan alhamdulillah sekarang sebenarnya juga apa namanya, dwelling time kita juga sudah semakin baik gitu.
Sekarang sudah sekitar 2, dulu kan sekitar lebih di atas 3 hari.
Sekarang dua, dan berdasarkan survei UNCTAD yang terakhir kita tuh udah masuk 20 besar lah pelabuhan-pelabuhan yang dengan kinerja yang cukup baik gitu selama satu tahun.
Jadi memang cukup berprogres dengan adanya digitalisasi.
Mau nggak mau orang harus input.
Jadi bisa terjadi saling cek.
Bea Cukai bisa ngecek apa yang terjadi di badan karantina dan seterusnya.
Itu sih sebenarnya bagian dari prosesnya.
Dan juga untuk kawasan pelabuhan ini juga sebenarnya muka Indonesia kan di situ.
Kita kan dihitung berdasarkan CPI, Corruption Perception Index.
Orang yang disurvei itu kan biasa pengusaha, pengguna layanan publik.
Nah, mereka di.
Di survei ditanya bagaimana sih bisnis di Indonesia.
Kalau mereka bilang, oh di pelabuhan saya kebanyakan pungli, udah langsung jelek deh tuh nilai kita.
Nah, itu makanya kita di dalam Stranas PK satu itu karena fokus dan kedua itu menjadi cermin dari aktivitas perekonomian kita gitu.
Oke, nah Bu, untuk mencapai kemajuan-kemajuan ini tentunya di pelabuhan ya, ada banyak kementerian dan lembaga yang terkait.
Bagaimana caranya untuk membuat mereka kemudian bersinergi dan akur?
Nah, ini kerja berat ya.
Pertama sih kalau kami berusaha untuk tidak ada kepentingan di situ.
Harus untuk menjadi dipercaya sebagai mengintegratorkan, mengintegrasikan kebijakan-kebijakan.
Kita tentunya nggak punya kepentingan yang macam-macam gitu ya, nggak ada vested interest mata-mata untuk perbaikan layanan dan untuk mencegah korupsi dengan membangun sistem.
Itu sehingga kita bisa dipercaya sebagai juru negosiasi gitu ya antar kementerian.
Karena sekarang ini kenapa kita masih berada di posisi ini, yang disebut koordinasi itu ternyata.
Barang mewah di negara kita. Kalau kita kan mikirnya gini, koordinasi kalau kita

Jadi dibagi dua, 50-50 gitu kan. Jadi saya nggak berat-berat amat.
Itu kan kalau yang normal nih, tapi kalau yang enggak tuh jadi ah 50-50 berarti gitu kan.
Nah, ini gimana membagi dengan adil ya itu tadi, dengan komunikasi yang baik lah.
Nah, Buni kan kita jadi penasaran nih dengan aksi pelabuhan.
Kita simak bagaimana capaian Stranas PK sepanjang 2020.

Beserta rapor pelabuhan yang menjadi pilot aksi Stranas PK dalam tayangan berikut ini.
Pelabuhan memegang peranan kunci untuk memperbaiki rantai logistik.
Sementara menurut Logistic Performance Index yang dikeluarkan oleh World Bank tahun 2008,
Biaya logistik yang tinggi menjadikan Indonesia memiliki peringkat yang rendah dibandingkan negara lain di dunia.
Pembenahan dan tata kelola pelabuhan adalah upaya dalam memberikan dampak terhadap efektivitas dan efisiensi biaya di kawasan pelabuhan.
Aksi pemangkasan birokrasi dan peningkatan layanan di kawasan pelabuhan.
Adalah salah satu dari 12 aksi Strategi Nasional Pencegahan Korupsi Stranas PK.
Stranas PK telah mengidentifikasi tiga kelompok subjek dalam pengelolaan kawasan pelabuhan.
Tiga kelompok subjek ini menjadi pijakan untuk perbaikan dan pembenahan yang dituangkan dalam 5 aksi.
Lima aksi tersebut yaitu mengurai regulasi yang tumpang tindih,
Tata Kelola Tenaga Kerja Bongkar Muat atau TKBM.
Penerapan sistem layanan.
Dan perbaikan birokrasi penyedia.

Progres dari aksi tercermin dalam indikator dari masing-masing aksi.
Salah satu indikator nasional logistik ekosistem yang penting adalah layanan single submission kepabeanan dan karantina.
Layanan ini mengefisienkan proses pemeriksaan bersama.
Bea Cukai Karantina.
Sehingga tidak ada duplikasi kegiatan pemeriksaan fisik.
Baik untuk impor maupun ekspor.
Hasilnya telah dapat dirasakan pengguna jasa.
Sekarang didukung dengan sistem digital yang berlaku sekarang ini ya.
Tentunya juga menurunkan cost untuk penyediaan manpower kami untuk dilakukan di pelabuhan.
Kalau dulu 3 hari, kita berarti kan perlu biaya penumpukan di terminal.
Butuh pengeluaran biaya selama 3 hari.
Tapi dengan hanya satu hari ini, otomatis dari sisi perusahaan menjadi lebih hemat dan lebih efisien, Pak.
ya dalam waktu satu hari
Ya, dalam waktu 1 tahun.
Sejak aksi pelabuhan bergulir.
Pelayanan di pelabuhan telah melakukan satu sistem Indonesia National Single Window atau INSW.
Di mana pengguna jasa cukup melakukan satu kali input.
Sebelumnya, pelayanan dilakukan secara tatap muka dan manual satu persatu.
Ke penyedia jasa layanan pemerintah.
Sehingga tidak efisien dan efektif.
Sistem yang dibangun pemerintah kini sudah diintegrasikan satu sama lain melalui INSW.
Dan digunakan di 14 pelabuhan utama di Indonesia.
Pelabuhan ini menjadi pilot dalam pelaksanaan aksi Pelabuhan Stranas PK.
Stranas PK terus melakukan monitoring dan evaluasi dari pelaksanaan aksi di 14 pelabuhan.
Yang tercermin dalam rapot mereka.
telah diperbaiki sejumlah sepuluh pelabuhan

berita terbaru dari jepang
keren banget bunyikan pelabuhan seperti ini sekarang
Indonesia ini dalam 20 negara dengan pelayanan pelabuhan terbaik ya Bu ya.
Bisa diceritakan lebih lanjut terkait hal ini?
Sebenarnya juga lumayan surprise ya dengan hasilnya.
Kami juga nggak menyangka gitu ya, ternyata langkah kami bersama-sama dengan seluruh ekosistem yang ada di pelabuhan.
Paling tidak gitu ya, berdasarkan UNCTAD tadi itu kita masuk ke dalam
Saya juga kaget, ha, di atas Prancis, di atas Italia gitu, sure gitu.
Tapi ya sudah, itu memang hasil berdasarkan traffic ya.
Jadi bukan berdasarkan survei, tapi berdasarkan traffic.
Di mana kita sekitar 24 jam saja untuk traffic untuk satu putaran untuk kapal-kapal yang ada di pelabuhan.
Jadi ya lumayan meskipun masih di bawah median mereka yang terbaik.
Tapi masuk 20 besar itu sesuatu lah karena kita punya pelabuhan yang cukup banyak.
Dan tadi seperti yang dilihat di film yang ada gitu ya, kita memang piloting masih di 14 pelabuhan besar.
Tahun depan rencananya akan kita expand menjadi 20 dan titiknya tidak cuma di kawasan pelabuhan.
Karena yang disebutkan adalah biaya logistik.
Biaya logistik kan tidak hanya di kawasan pelabuhan, tapi dari depot sampai dengan depotnya lagi.
Jadi ada kita peripernya kita.
perluas gitu ya untuk tahun dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Insya Allah mudah-mudahan semakin baiklah nanti angka-angka ke depannya.
Di pelabuhan Stranas PK menemukan persoalan terkait pengelolaan TKBM.
Karena sekarang di beberapa pelabuhan sepertinya sedang misinformasi mengenai tata kelola TKBM ini.
Sehingga banyak demonstrasi yang dilakukan TKBM.
Kita akan bahas selengkapnya sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
TKBM yang berada di bawah koperasi atau perusahaan bongkar muat PBM ini menuntut agar koperasi yang menaunginya bisa segera memberikan haknya sebagai tenaga kerja.
Meskipun tidak semua koperasi di pelabuhan memiliki pengelolaan yang sama.
Koperasi sendiri sudah ada, namanya swakelola, swakelola kesehatan keluarga anggota koperasi. Kalau dari saya sendiri yang bersangkutan bekerja di koperasi, yang diikutkan BPJS, ada 3 item yang diikutkan.
Jaminan kecelakaan kerja, jaminan hari tua, dan jaminan kematian.
Namun nasib mereka tetaplah sama.
Sebagai tenaga buruh lepas tanpa jaminan pendapatan tiap bulannya.
Kalau di sini kita pada dasarnya gajiannya harian lepas, Ibu.
Jadi kalau kita off di rumah ya nggak dapat gaji.
Karena kita harian lepas.
Harian lepas itu kalau kita kerja baru dibayar.
Di seluruh pelabuhan di Indonesia, TKBM berada dalam naungan satu koperasi yang merupakan hasil SKB 2 Dirjen 1 Deputi 2011 lalu.
Stranas PK mengupayakan perbaikan dengan mengembalikan peraturan perundangan yang berlaku untuk pengelolaan TKBM di kawasan pelabuhan.
Yaitu dengan memperbaiki tarif jasa TKBM serta memperbaiki layanan menjadi lebih profesional.
Sesuai dengan kebutuhan pengawasan di pelabuhan.
Salah satunya yang tercantum dalam Permenhub nomor KM 35 tahun
Dalam pedoman tarif perhitungan pelayanan jasa bongkar muat barang dari dan ke kapal di pelabuhan, pasal 4B dan 4C tertulis bahwa kesejahteraan TKBM meliputi pakaian, pendidikan dan latihan, tunjangan hari raya, tunjangan perumahan, jaminan kecelakaan kerja, jaminan hari tua, jaminan kematian, dan jaminan pemeliharaan kesehatan.
Namun kenyataannya hingga kini kesejahteraan itu belum mereka.
Tidak ada yang namanya sejahtera.
Contoh, tempat tinggal untuk keluarga tidak ada.
Apalagi namanya kalau istri bersalin ya, itu katanya ada untuk uang penggantian, ternyata tidak ada.
Ada pun penggantian itu pun.
Mitigasi konsep pengelolaan TKBM harus segera dilakukan sebagai salah satu aksi dalam tata kelola pelabuhan agar lebih efektif dan efisien.
Agar tidak ada lagi celah konflik dan ketidakpastian.
Berita mengenai tenaga kerja bongkar muat atau TKBM ini masih hangat.
Seperti kita ketahui ada beberapa demo terkait penolakan SKB 2 Dirjen 1 Deputi.
Nah, Bu Niken, kalau kita simak di video tadi ya.
Justru salah satu fokus dari aksi Stranas PK di pelabuhan adalah mencabut SKB 2 Dirjen 1 Deputi.
Sebenarnya bagaimana penjelasannya? Apa yang salah dengan SKB tersebut?
Sebenarnya itu terjadi di 2011.
Di mana memang dulu kita itu kurang memperhatikan gitu ya permasalahan pekerja-pekerja bongkar muat ini.
Itulah kenapa setelah kita telaah kembali, biaya logistik masih tinggi.
Kemudian juga banyak program-program pemerintah gagal.
Itu biasanya karena ya itu tadi, membangun pelabuhan tidak cuma melihat kapalnya atau perlintasannya aja.
Tapi juga ekosistemnya, sumber daya manusianya, sistem yang ada di sana, bagaimana regulasinya.
Nah, memang sudah lama hampir 30 tahun kita nggak menyentuh situ.
Banyak kegagalan dari mungkin ketidak efektifan.
Atau manfaat yang rendah dari program-program tol laut.
Meskipun pemerintah udah kasih subsidi nih.
Udah kasih subsidi untuk apa namanya kapalnya, udah kasih subsidi buat bahan bakarnya.
Tapi masih belum juga menurunkan biaya logistik.
Ternyata kita review, oh ada satu nih aspek yang harus kita perbaiki, yaitu TKBM.
Jadi dengan adanya undang-undang yang sekarang, kemudian ada PP 7 tahun 2021 dan seterusnya.
Itu memang memerintahkan amanat undang-undang bahwa mari kita perbaiki pekerja-pekerja di pelabuhan sana.
Memanusiakan pekerja-pekerja tersebut.
Dan meningkatkan kinerja.
Karena yang terjadi ini kalau kembali lagi kalau yang namanya rumus korupsi itu istilah gampang itu.
Corruption sama dengan CDMA.
Discretion ditambah monopoli dikurangin akuntabilitas.
Nah, yang terjadi di pelabuhan itu persis kayak gitu tuh.
Diskresi itu semua penguasa pelabuhan atau syah bandar atau kepala pelabuhannya itu yang berkuasa siapa koperasi yang akan masuk di situ.
Dan banyak yang terjadi satu pelabuhan monopoli.
Kalau udah monopoli nggak ada terjadi akuntabilitas kan.
Nah, makanya sebenarnya SK Dirjen itu waktu itu sebagai pedoman saja.
Untuk itu kita melihat dengan adanya peraturan perundangan yang sekarang itu udah nggak berlaku lagi.
Nggak ada, Mbak, dasar hukumnya gitu ya.
Itu cuma kesepakatan bersama aja.
Jadi kita dorong untuk dicabut.
Kemudian tidak berlaku.
Sambil kita mendorong kementerian untuk segera menyusun.
Dan alhamdulillah draft Permenakernya sudah mulai tersusun.
Kita tinggal tunggu perintah dari Seskap untuk dapat nomornya karena sudah melalui proses harmonisasi di Dirjen AHU.
Kemudian yang kedua.
Juga sama, peraturan dari perhubungan juga sudah ada untuk menyusun tarif-tarif bongkar muatnya berapa.
Jadi nggak semena-mena menetapkan tarif sendiri gitu ya.
Karena mungkin dari BUMN, dari Pelindo sendiri mengeluh gitu berapa besar biaya TKBM yang harus mereka keluarkan untuk bongkar muat sementara produktivitasnya rendah.
Kalau tadi SKB-nya tidak ada dasar hukumnya kalau kata Ibu Niken.
Bisa dijelaskan lagi mungkin mengenai dasar hukum pengelolaan TKBM ini?
Nah, ini sebenarnya kekosongan.
Kekosongan dasar hukum ya.
Sehingga waktu itu mungkin para eselon 1 dari tiga kementerian bersepakat untuk menandatangani SKB yang kemudian dijadikan acuan pengelolaan TKBM di seluruh Indonesia.
Tapi kan sekarang dengan adanya undang-undang yang terbaru, PPPP yang terbaru, memang sudah mengamanatkan dengan clear TKBM itu udah harus ada peraturan menterinya yang harus mengatur.
Sehingga jelas dengan adanya PP itu SKB ini sudah nggak bisa lagi berlangsung gitu.
Karena sudah ada petunjuk hukum yang lebih tinggi lagi.
Nah, sebenarnya sudah berjalan dan salah satu yang kita dorong adalah itu tadi.
Menjalankan peraturan-peraturan itu segera terbit.
Kemudian kita mensosialisasikan dengan baik.
Jadi sebenarnya pemerintah tidak mungkin mensengsarakan lah ya pekerjanya.
Kita berharap pekerja yang ada di pelabuhan itu punya kesejahteraan yang baik.
Tadi beberapa item sudah disampaikan kan.
Kemudian dapat tunjangan sesuai dengan undang-undang SJSN, Sistem Jaminan Sosial Nasional.
Kita harus punya minimal lima kan.
jaminan kesehatan jaminan hak
Kesehatan, jaminan hari tua, jaminan kematian gitu ya.
Jaminan kecelakaan kerja.
Apalagi kan di pelabuhan kan rawan.
Kalau nggak ada JKK-nya gimana nanti kalau apa yang terjadi gitu ya.
Nah, itu makanya kita berharap seperti itu.
Dulu nggak ada yang ngurusin, Mbak.
Jadi yang terserah dari koperasinya.
Tidak semua koperasi buruk.
Ada beberapa koperasi yang baik gitu ya.
Tapi mostly karena memang nggak ada kewajibannya, itu jadi banyak permasalahan di tenaga kerja tersebut.
Nah, kalau gitu masalah TKBM.
Belum benar-benar tuntas ya.
Belum sih, masih agak PR ya.
Ya, apa langkah Stranas kemudian selanjutnya untuk memberesi begitu hal ini?
Jadi sebenarnya pada saat yang sama juga nih di dalam memperingati Hakordia.
Kita mensosialisasikan kepada pekerja, tenaga kerja bongkar muat atau kepada ekosistem pelabuhan gitu ya.
Bahwa pemerintah itu niatnya baik.
Niatnya sangat baik untuk mendorong kinerja produktivitas, profesionalitas dari para pekerja pelabuhan ini.
Sambil kita dorong juga.
Untuk diberikan kesejahteraan yang baik.
Jadi kita membayar yang keringetan.
Nah, yang terjadi kan dulu ada beberapa tempat atau oknum yang mungkin ya terima beres aja.
Yang keperes, keperes terus gitu ya.
Nah, ini sebenarnya kita nggak pengen seperti itu.
Kita juga tidak ingin juga koperasi begitu saja hengkang.
Di dalam peraturan menteri yang sedang akan diterbitkan juga sebenarnya bisa saja koperasi masuk sebagai bagian yang terlibat dalam tenaga kerja bongkar muat gitu.
Tapi untuk monopoli.
Karena kalau udah monopoli sifatnya udah sulit lah untuk akuntabilitasnya.
Masalah TKBM ini tentunya masih menjadi pekerjaan rumah di aksi pelabuhan ya Bu ya.
PR lainnya nih yang mendesak memerlukan aksi dari Stranas PK.
Waduh, masih banyak PR-nya, masih banyak PR-nya.
Kalau di pelabuhan memang masih banyak.
Sebenarnya kembali lagi kita akan mendorong terus digitalisasi ya untuk masuk ke dalam semua aksi kita.
Ke depan kita saat ini.
Sedang menyusun aksi-aksi Stranas PK untuk kita launching nanti di akhir Desember gitu ya untuk 2023.
dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat yang pasti terkait dengan pelabuhan masih kita akan expand tadi kemudian juga
Digitalisasi di beberapa titik, termasuk juga digitalisasi yang lebih komprehensif di kawasan.
Pelabuhan mulai dari, nah ada namanya STID gitu ya untuk apa namanya transport truk-truk.
Yang masuk itu juga udah kita systemize gitu ya. Kemudian juga beberapa hal lain lah, pokoknya masih.
Banyak, Mbak, kalau yang di kawasan pelabuhan yang mudah-mudahan pelan-pelan bisa diselesaikan gitu.
Mengenai NIK ini sendiri, Bu? Oh, kalau yang terkait, oh ya, digitalisasi kita juga tidak cuma di kawasan.
Pelabuhan, tapi juga terkait juga di banyak hal. Ada krusial pada saat apa sekarang ini kan mungkin.
Pemerintah sedang meluncurkan banyak program-program bantuan sosial ya. Salah satu capaian
Stranas yang mungkin perlu ini ketahui juga oleh masyarakat luas adalah kita mendorong.
Utilisasi dari NIK. NIK atau nomor induk.
Kependudukan. Jadi memang di NIK setiap orang Indonesia punya NIK. Cuma mungkin penunggalan NIK.
Harus pakai KTP ya, pakai KTP. Nah, sekarang itu kita juga mendorong ke arah sana dari sisi NIK-nya juga.
Kita bahas lebih lanjut mengenai NIK ini karena terkait dengan bansos, BLT dan juga bantuan.
Pemerintah lainnya. Dengan penjelasan Bu Niken selanjutnya kita berharap untuk mendapat jawaban.
Kenapa ada bantuan salah sasaran? Sesaat lagi tetaplah bersama kami.

Oleh Stranas PK. Betul, Mbak. Untuk dibereskan begitu ya, Bu ya.
Jadi sebenarnya kita kan kalau di Stranas PK kan harus sejalan dengan kebijakan pemerintah ya.
Kebijakan pemerintah kan apalagi kemarin terkait dengan COVID gitu ya.
Harus segera mengakselerasi perlindungan sosial dengan mendorong bantuan sosial disebar dengan baik gitu ya.
Nah, karena kita memang menggunakan format digitalisasi sebagai upaya pencegahan korupsi.
Di situ di dalam itu kita mendorong utilisasi atau penggunaan dari NIK, nomor induk kependudukan.
Kenapa? Karena semua warga negara itu punya NIK.
Nah, di satu sisi Kementerian Sosial sebagai yang memiliki dan bertanggung jawab sebagai wali data terkait dengan perlindungan sosial.
Mereka punya yang nama disebut dengan DTKS, Data Terpadu Kesejahteraan Sosial.
Nah, kita nih mengawinkan NIK yang dimiliki oleh Kementerian Dalam Negeri dengan data yang dimiliki oleh Kementerian Sosial.
Sehingga itu kan lebih memudahkan untuk updatingnya.
Kemudian lahir, pindah, cerai gitu ya, kawin, itu kan tercatat di Adminduk.
Jadi bisa saling memadankan.
Nomor KTP kan maksudnya ya Bu ya?
Dari situ NIK itu dipadankan, dipadankan, dipadankan sehingga kita nggak capek-capek lagi melakukan survei, mengupdate terus, mengupdate terus gitu ya.
Nah, di situ kita berusaha mengawinkan.
Kemudian juga dengan program program yang lain.
Dengan mungkin bantuan subsidi upah oleh Kemenaker, kita juga dorong pakai NIK.
dengan pakai nik terus kita mendorong
Kita kawinkan lagi dengan data DTKS.
Nah, pernah terjadilah waktu itu sempat kita bisa mengidentifikasi.
Waktu itu dulu Kemensos punya bantuan subsidi upah juga, Kemenaker juga punya bantuan subsidi upah.
Pada saat akan melakukan program, kita minta sebentar, tolong dikawinkan dulu nih datanya nih.
Jangan-jangan ada yang double.
Dan ternyata benar kita menemukan ada sekitar 2,6 juta data calon penerima BSU yang sebenarnya sudah terima bantuan upah di Kemensos.
Akhirnya itu bisa kita dorong untuk stop.
dan itu lupa
Lumayan menghemat sekitar 1,5 triliun kan.
Bisa disebar ke lain yang belum dapat.
Itu untuk double-doublenya.
Dan beberapa hal lain yang kita bisa dorong dengan menggunakan NIK.
Misalkan kita dorong juga, kita endorse juga Dirjen Pajak untuk NPWP dengan NIK.
Kenapa? Karena jadi enak.
Nanti kalau Dirjen Pajak bisa nge-trace itu kan semua orang pakai NIK.
Mbak Frida kalau misalkan mau beli mobil pakai KTP, ada NIK-nya.
Mau bayar apa namanya PBB kecatat juga pada saat BPHTB dan seterusnya.
Itu juga ada NIK-nya.
Jadi memang apa namanya?
Jadi selama ini NPWP itu tidak nge-link dengan NIK ya Bu ya?
Dengan nomor KTP masih belum tersambung ya?
Sekarang sudah mulai tersambung dan dipadankan.
Bahkan sekarang udah nggak usah pakai NPWP lagi, pakai NIK.
Cuma memang itu ya nanti mungkin prosesnya nggak sekali.
Ini mungkin sedang dilakukan dengan sangat apa ini oleh Dirjen Pajak ya, udah mulai lah dia.
Bikin segala macam gitu, banyak lah kegiatannya di situ.
Nah, Bu Niken, jadi sebenarnya yang bertanggung jawab dengan masalah NIK.
Ini adalah Kementerian Sosial dong ya.
Oh, itu kalau yang bantuan sosialnya iya.
Tapi kalau data-data umum kayak misalkan nama, NIK, kemudian tempat tinggal, status pernikahan gitu ya.
Itu di Kementerian Dalam Negeri.
Jadi mekanisme seperti ini.
Untuk data-data umum itu yang punya Kementerian Dalam Negeri.
Tapi wali data untuk apa namanya perlindungan sosial itu di Kementerian Sosial.
Walidata penerima bantuan iuran.
Di BPJS Kesehatan.
Itu yang punya Kementerian Kesehatan.
Jadi di Indonesia itu dibagi-bagi nih.
Nah, ini kita berusaha gimana sih supaya saling ngobrol data-data kependudukan itu, data-data program.
Mau program Indonesia Pintar kan ada NIK-nya juga.
Anak-anak kan kalau lahir di kartu keluarga tuh ada tuh NIK-nya.
Nah, itu juga kan sebenarnya ada.
Nah, itu kita berusaha mari kita padankan, kemudian kita jadikan saling berbagi data gitu.
Nah, harapan baru dari Bu Niken untuk NIK ini seperti apa?
agar tentu saja pemanfaatan
Tentu saja pemanfaatannya lebih maksimal, tepat, efisien begitu.
Supaya dengan adanya NIK di Stranas kami berharap terjadi proses pertukaran data.
Mungkin misalkan gini contohnya, data yang dimiliki oleh BPJS Kesehatan gitu bisa saling ngobrol dengan data yang ada di Adminduk yang dikelola oleh Kementerian Dalam Negeri.
BPJS kan tahu misalkan ada pada saat peserta BPJS meninggal misalkan.
Kita bisa langsung kasih tahu.
Ini meninggal dengan nomor NIK sekian, sudah ada yang meninggal.
Itu bisa ketahuan karena ada akte kematian dari rumah sakit yang kemudian diklaim ke BPJS, misalkan dicatat BPJS.
Nah, itu data itu jadi kita nggak perlu lagi.
Yang terjadi di negara kita kan biasa ini nanti Mbak Frida punya kebijakan apa?
Mari kita lakukan pendataan lagi.
mari kita lakukan pendataan lagi
Padahal sebenarnya udah punya, tinggal ngobrol aja.
Nah, itu sebenarnya kita tuh di situ pengen mengoptimalkan atau mengutilisasi NIK sampai mungkin nanti 2024 kali ya.
Kita akan dorong terus gitu.
Oke, nah Bu Niken berarti NIK ini sangat penting, bukan hanya terkait urusan bansos saja ya Bu ya.
Karena datanya jelas digunakan juga untuk yang lain-lainnya.
Apakah NIK ini bisa digunakan untuk aksi pencegahan korupsi, Bu?
Karena ini sebenarnya untuk tracing gitu ya.
Tracing, kita juga punya salah satu aksi namanya beneficial ownership atau BO.
Itu juga bagaimana kepemilikan dari perusahaan itu kan dicatatkan ke Dirjen AHU.
Nah, di situ kita menggunakan currency.
Ibaratnya itu kata ini currency-nya itu ya, pakai NIK.
Jadi misalnya Mbak Frida punya apa namanya CV baru mau didaftarkan di notaris, dimasukkan ke Dirjen AHU, klik NIK.
Di situ kan bisa nge-trace.
Nah, ini biasanya kita dorong Apgakum untuk melakukan tracing terkait dengan apa namanya mungkin kasus atau kepemilikan saham atau apa-apa.
Itu lewat beneficial ownership dengan pakai NIK.
Itu kemudian yang kedua, Dirjen Pajak juga bisa mengoptimalkan pemeriksaan pajaknya.
Kalau dia bisa nge-trace pakai NIK.
Dia bisa minta data patokannya NIK.
Niken dengan NIK sekian sekian gitu ya.
Punya mobil nggak? Punya tanah nggak?
Jangan-jangan yang dilaporkan kan nggak cukup sehingga kan harus diperiksa nih.
Nah, untuk memeriksa kan ngeceknya tinggal masukin aja itu.
Nanti bisa keluarlah data.
Ini sebenarnya untuk deteksi transaksi-transaksi itu bisa dengan menggunakan NIK.
Tapi jangan khawatir juga bahwa oh kalau kita ini berarti nanti bocor ya, datanya bocor ya.
Insya Allah itu semuanya sudah tadi sudah ada pemegangnya masing-masing dan harus ada mekanisme yang prudent gitu ya ketika akan melakukan pertukaran data tersebut.
Oke, nah ada berbagai area begitu dalam kehidupan kita yang rentan dikorupsi begitu ya, Bu ya, kalau kita bisa bilang.
Terkait sawit nih dan juga sumber daya alam lainnya yang strategis dan juga mengandung unsur profit gitu atau cuan yang tidak sedikit.
Mungkin juga pertambangan batu bara bisa disebut.
Stranas PK punya aksi seperti apa nih untuk mencegah korupsi?
Kalau kita di sektor sumber daya alam, kita itu ada dua hal yang kita dorong untuk Stranas PK.
Yang pertama, kita membangun sistem informasi yang disebut dengan sistem informasi mineral dan batubara.
Kita baru ambil pilot yang batubara dulu untuk tahun ini, 2 tahun ini.
Nah, di Simbara itu sebenarnya prosesnya mengintegrasikan aplikasi yang ada di Kementerian ESDM.
Dengan aplikasi yang ada di Kementerian Keuangan, dengan aplikasi yang ada di Kementerian Perhubungan gitu.
Sehingga terciptalah satu sistem yang saling mengontrol.
Jadi dulu sebelum ada aplikasi ini kan urusan masing-masing.
Bahwa batubara harus bayar royalti itu urusannya Kementerian Keuangan.
Pada saat kapal mau berlayar, itu kelayakan kapal dan semua aturan di pelabuhan urusannya Kementerian Perhubungan.
Untuk ESDM seperti itu, untuk bea cukai dia cuma ngecek aja.
Oh benar, kapalnya sekian, setelah oke berangkat.
Nah, sekarang dengan adanya Simbara itu bisa saling kontrol.
Bahwa kemudian Sistem Informasi Mineral dan Batubara. Singkatan apa Bu nih?
Jadi istilahnya Simbara.
Itu sebenarnya kita cuma tarik data aja dari aplikasi-aplikasi yang ada di ESDM gitu ya.
Di Kementerian ESDM, kemudian kita combine dengan yang ada di Kementerian Perhubungan.
Jadi sekarang itu kalau kapal mau ekspor batu bara, nggak semata-mata bisa berlayar gitu.
Menurut aplikasi yang ada di perhubungan, kamu nggak bisa berlayar.
Nggak akan keluar SIB-nya atau surat izin berlayarnya kalau belum bayar PNBP atau bayar royalti.
Ada bukti bayar royalti dulu masuk ke input ke sistem, baru bisa dirilis kapalnya keluar gitu.
Itu salah satu contoh sehingga ya alhamdulillah dengan adanya itu mudah-mudahan itu juga mendorong ya.
Menggerakkan penerimaan batubara yang relatif baik sekarang ini.
Di bidang kelapa sawit nih Bu,
Itu baru satu ya.
Nah, yang kedua yang terkait dengan sumber daya alam dan juga mungkin kelapa sawit.
Kita ada strategi, salah satu strategi yang disebut dengan strategi one map policy itu ya.
Di mana kebijakan satu peta.
Mbak Frida, kita itu sebenarnya punya peta dan kita tahu kalau zaman dulu kan Indonesia terdiri dari sekian-sekian gitu ya. Nah,
Tapi sebenarnya dalam skala yang kecil itu tuh kita nggak punya.
Peta kita masih skala besar.
Nah, dulu cerita zaman dulu nih.
Dulu masing-masing kementerian lembaga ketika memberikan izinnya.
Punya peta.
Sendiri-sendiri.
Oh, saya punya peta sendiri.
Nanti apa kehutanan.
Oh, saya punya peta sendiri.
Terus nanti mungkin Kementerian ESDM untuk menetapkan wilayah usaha pertambangan dia punya peta sendiri.
Nah, yang kita lakukan di Stranas PK terkait dengan One Map adalah membuat tatakan yang sama.
Ini yang disebut dengan misalkan Kalimantan Timur nih mana sih titik-titiknya?
Ayo ya sepakat semuanya sama ya.
Habis itu kita layout dengan kawasan hutan.
Menurut Kementerian Kehutanan, kawasan hutan di Kalimantan Timur mana?
Dikukuhkan istilahnya pengukuhan kawasan hutan.
Karena sebenarnya yang disebut dengan kawasan hutan itu juga macam-macam.
Ada kawasan hutan yang disebut berdasarkan undang-undang, tapi sebenarnya udah jadi kota.
Ada yang bentuknya hutan tapi belum dikukuhkan sebagai kawasan hutan.
Nah, habis itu kita layout, termasuk juga meletakkan izin-izin perkebunan.
Nah, di dalam izin-izin perkebunan tersebut termasuk dengan perkebunan sawit.
Jadi di One Map kita mengintegrasikan informasi geotematik.
Sawit, informasi izin-izin batubara, informasi kawasan hutan, dan itu ke dalam satu tatakan yang sama.
Itu tuh proses luar biasa lama ya, dan memang berdarah-darah karena izin-izin kita berserak-serak ke mana-mana.
Karena mungkin pemetaan dari tiap kementerian itu berbeda-beda.
Sehingga kita sampai petakan gini, oh ada izin sawit karena setelah ditaruh di tatakan yang sama sampai ke laut.
Oke, ternyata itu laut. Ternyata itu laut.
Karena zaman dulu tuh pada saat menemukan titik itu.
Tadi koordinatnya nggak ditulis, petanya juga peta bukan yang kualitasnya baik gitu.
Jadi ketika dirapiin tuh udah.
Kalau semua aksi yang dijelaskan oleh Bu Niken tadi berjalan dengan baik dan efektif gitu ya.
Apa yang bisa kita dapatkan?
Ada contoh lain dari efisiensi yang bisa didapat dari aksi Stranas PK ini, Bu?
Sebenarnya kalau mau ngeklaim sendiri, ya, ngeklaim sendiri sih kayaknya ini kan kerja bareng nih, kerja kolaboratif. Policy, gitu
Ini benar-benar kerja kolaboratif.
Tadi seperti disampaikan.
ini benar benar kerja kolaboratif
aksi pelabuhan aja kita tujuh belas kementerian lembaga
Jadi di Stranas PK kita bahkan berkoordinasi dengan 3 Menko.
Menko Polhukam, ada salah satu aksi kita adalah untuk terkait dengan sistem penanganan peradilan pidana terpadu gitu ya.
Itu dengan Menko Polhukam.
Dengan Menko Marves tadi kawasan pelabuhan.
Kemudian Simbara investasi-investasi.
Sama Menko Perekonomian gitu.
Jadi bahkan antar Menko pas saat ngobrol gitu.
Nah, memang klaimnya belum berani bombastis-bombastis amat.
Tapi paling tidak tadi lumayan lah ya, dari NIK kita bisa melakukan perapihan-perapihan sehingga data lebih tersalur, lebih baik dan bisa memitigasi double pemberian gitu ya.
Sehingga lebih efektif lah data penyaluran bantuan sosial kita.
Kemudian juga dari Simbara sambil pelan-pelan terus kita perbaiki, kita juga mendorong penerimaan batubara.
Dan ke depan kita akan dorong masuk ke timah dan nikel gitu ya.
Kemudian juga dari aksi pelabuhan tadi bisa menurunkan dwelling time dengan cukup baik 34.
Kemudian sebenarnya ada satu lagi yang terkait dengan permasalahan korupsi di penetapan kuota impor.
Itu juga sama tuh.
Kuota impor itu juga kita masukkan ke dalam aplikasi sistem informasi namanya Sinas NK.
Sistem informasi terkait dengan neraca komoditas.
Jadi kalau dulu kasus di KPK kan apa namanya permasalahan kuota impor daging sapi.
Kuota penuh gitu ya.
Apa namanya, di KKP.
Kemudian ada juga banyak.
bahwa kalau di kkp
kita bisa buat impor bawang putih
Importasi bawang putih.
Nah, sekarang kita berusaha rapih-rapikan.
Di Kementerian Teknis, menurut pertanian, berapa sih jumlah produksi daging sapi kita?
Menurut perindustrian berapa sih kebutuhan sapi kita?
Menurut BPS konsumsi penduduk Indonesia terhadap daging berapa sih?
Sehingga habis itu tercatatlah.
Oh, kita butuh sekian.
Kapan kita butuh sekian?
Masuk ke dalam sistem.
Nah, itu sebenarnya bagian yang kita dorong sih.
Mudah-mudahan ke depan bisa lebih rapi.
Dan lebih baik lagi.
Pemirsa, tetaplah di Indonesia Forward.
Kita masih akan kembali bersama dengan strategi nasional.
Anda masih menyaksikan program Indonesia.
serana pk digitalisasi untuk cegah korupsi
Bu Niken, yang menjadi prioritas dari Stranas PK ini adalah digitalisasi.
Kenapa dipilih digitalisasi?
Sebenarnya itu apa ya?
Kalau kami melihat digitalisasi itu satu sesuai dengan era sekarang, masyarakat kita udah.
Jadi masyarakat digital, semuanya menggunakan mekanisme digital gitu ya.
Yang kedua, digital itu meskipun bukan sebagai satu-satunya alat gitu.
semua penjagaan korupsi
Untuk semua pencegahan korupsi enggak.
Tapi itu cuma tools untuk mendorong.
Itu supaya masuk ke dalam sistem.
Dan transparan. Jadi kalau di negara
Kita itu kan harapannya kita udah pakai.
Value based itu ibaratnya nggak usah ada.
Merahnya mati enggak, tapi saya tahu.
Ini saya nggak boleh melakukan gitu ya.
Itu value based. Tapi kan kita masih belum pada.
Tahap itu. Jadi kita mendorong melalui.
Rule based, peraturan-peraturan yang kita.
Kita kemas dalam bentuk.
Atau digitalisasi gitu ya. Memang.
Kendalanya saat ini sangat banyak.
Sekali aplikasi-aplikasi yang dibangun.
Cuma kadang-kadang itu tidak diutilisasi.
Dimanfaatkan dengan benar.
Nah, program di Stranas kenapa digitalisasi?
Adalah karena satu, itu mendorong transparansi.
Orang masukin data.
Semua bisa lihat, semua bisa terkonek.
Yang kedua, menjadikan tadi.
Check and balance gitu ya, mengimbangi.
Gitu ya. Kalau misalkan saya.
Kemudian usia 21.
Kamu kan bukan 21 umurnya gitu kan.
Itu adalah bagian dari check and balance nih, salah satu contoh ya.
Nah, itu kan bagian dari check and balance dan kemudian.
Menjadi apa namanya, kontrol.
Kalau misalkan dan.
Menjadikan bisnis proses itu menjadi.
Lebih lancar dan sangat terkendali.
Misal Mbak Frida nggak bisa kerja.
Kalau saya belum input. Pasti nanti Mbak Frida.
Cuma memang permasalahannya masih panjang.
Didigitalisasi. Saya kadang-kadang.
Bilang, oke, kita udah punya link.
Kita udah punya aplikasi.
Tapi jangan corruption by click dong ya.
Gitu kan. Bisa cepet kalau ditelepon.
Atau misalkan di bawah iming-iming.
Nah, ini sebenarnya tapi itu PR.
Kita sekarang berusaha masuk ke digitalisasi.
Bisa saling ketahuan.
Dan yang terakhir sebagai alat deteksi yang baik.
Untuk nanti ke depan seperti apa.
Karena dengan digitalisasi.
Data masuk semua.
Kelihatan nih trennya nih.
Kok PNBP batubara tinggi?
Tapi trafficnya jelek sih.
Apa namanya, angka trafficnya jelek sih.
Di wilayah ini.
Jangan-jangan nggak masuk nih ke dalam sistem nih.
Dan itu kan tren-trennya tuh bisa kelihatan.
Ini sebenarnya penduduknya cuma sekian.
Kok penyaluran bansosnya kok bisa sekian?
Misalkan ya dari digitalisasi atau pertukaran data.
Itu bisa terdeteksi.
Itu sih sebenarnya tujuannya kenapa kita masuk ke.
Ke digitalisasi ini.
Nah, kemudian seperti apa strategi digitalisasi?
Ini akan diterapkan.
Dan apakah bisa dilakukan?
Di semua lini pemerintahan gitu?
Karena sekarang kan kita tadi udah era digital.
Bahkan namanya koneksi internet dan lain-lain.
Sudah masuk ke penduduk sampai jauh-jauh gitu ya.
Nah, menurut kami itu sangat mungkin.
Karena memang kita mau juga bukan yang terlalu gimana.
High tech atau seperti apa.
Just berbicara data, saling ngobrol.
Sehingga terjadilah mekanisme kontrol.
Nanti ibaratnya nggak perlu ada saya atau tim Stranas PK.
Atau teman-teman KPK hadir di situ.
Dengan menggunakan sistem kita bisa berjalan gitu.
Tadi kan makanya pencegahan itu harus didorong.
By rule-nya ke situ.
Tadi seperti tadi, pencegahan itu.
Pencegahan korupsi adalah.
Bagaimana membuat orang baik jadi gampang.
Misalkan saya ditekan lah.
Kadang-kadang kan juga korupsi bukan karena kepengen sendiri gitu ya.
Mungkin ditekan sama atasan gitu.
nah ini kan tolonglah bantuin gitu mah
gak bisa pak input dulu karena kalau gak input saya gak akan bisa masuk ke koneksi internet gitu ya
nah ini kan tolonglah bantuin gitu mah gak bisa pak input dulu karena kalau gak input saya gak akan bisa masuk ke koneksi internet gitu ya
Atau mungkin ada, tolong keluarin dong barang saya gitu.
Oh, nggak bisa Bapak, Bapak harus input dulu.
Baru kita bisa proses.
Dan proses itu bisa dikontrol.
Misalkan SLA-nya atau service level agreement-nya 2 hari.
Tiba-tiba saya ngekliknya 3 hari atau prosesnya lama gitu ya. Nah.
Proses lama ini juga nanti bisa bikin.
Kok lama, berarti kamu kinerjanya kenapa bisa lama, dan seterusnya.
Itu jadi sangat sangat sangat mendukung lah upaya pencegahan korupsi dengan digitalisasi.
Apa hasil yang sudah terlihat dari
Digitalisasi yang selama ini sudah dijalankan?
Beberapa hal yang menarik.
Tadi saya sudah cerita banyak.
Terkait dengan mungkin penerimaan negara dan lain-lain gitu ya.
Kalau yang terkait dengan.
Mungkin ini yang disebut kita ada Stranas mulai dari data-data komoditas.
Data-data kependudukan, sampai juga akhirnya data perkara penanganan kasus pidana.
Bersama dengan Menko Polhukam kita ada namanya SPPTTI.
Sistem penanganan pidana terpadu, terintegrasi gitu ya.
Membangun platform di mana data di kepolisian dengan data di kejaksaan.
Dengan data di Mahkamah Agung atau pengadilan.
Dengan data di BNN, dengan di KPK, sampai dengan di Dirjenpas itu saling ngobrol.
Jadi sehingga terjadilah proses saling mengkoreksi.
Sehingga bisa menjamin kepastian hukum bagi setiap warga negara.
Dan memang itu salah satunya adalah bisa mendorong atau menurunkan angka yang disebut dengan overstay.
Atau kelebihan ditahan.
Ini zaman dulu tuh kalau misalkan mungkin kasus-kasus tuh penanganannya belum selesai.
Kan ada di dalam KUHAP kan mungkin oh harus ditahan sampai mungkin 60 hari,
Nah, perpanjangan penahanannya kadang-kadang mungkin Apgakum yang menangani udah pindah.
Lupa berkasnya dan lain-lain.
Nah, kalau pakai dengan aplikasi kan ketahuan.
Nanti yang nerusin juga, oh ini masih.

Proses pengaliran dokumen itu juga bisa bermanfaat.
Dan banyaklah beberapa hal lain yang kita dorong memang mekanismenya digitalisasi.
Itu dari sisi.
Nah, dari sisi perencanaan saya mungkin belum agak terlupa sedikit ya.
Perencanaan penganggaran tadi secara sekilas saya sudah cerita.
Tapi besok kita ada webinar juga nih di Hakordia yang ada di Bidakara.
Besok kita mengundang banyak pemerintah daerah mendorong melaunching atau mendorong namanya istilahnya aplikasi umum.
Jadi ke depan itu kan mungkin pernah dengar tuh Bu Menteri Keuangan bilang bahwa terlalu banyak nih aplikasi di Indonesia.
Nah, ya kan pernah dengar kan, Mbak Frida?
Nah, ini nanti ke depan kita pengen menyusun, memang sebenarnya sudah ada regulasinya bahwa ada perpres terkait dengan sistem pemerintahan berbasis elektronik.
Yang menyebutkan bahwa ada dasar-dasar atau prasyarat aplikasi pemerintah.
Jadi kalau di launching sebagai aplikasi pemerintah, nggak boleh ada lagi.
menggunakan aplikasi pemerintah ya
Menggunakan aplikasi lain berbayar, harus pakai itu karena itu dilakukan free dan gratis.
Dan memang dijamin mungkin juga nanti untuk database-nya kita akan taruh di cloud yang akan dikelola oleh Kementerian Kominfo.
Jadi diatur lah, ditertib-tertibin gitu ya.
Itu salah satu yang kita bikin format digitalisasi, nanti masuk ke SPBE, nanti datanya bisa dikelola bersama dan aman.
Nah, capaian-capaian yang sudah didapat oleh Stranas PK ini kapan akan dilaporkan kepada Presiden?
Dari tahun 2000.
dari tahun dua ribu dua puluh satu sampai dua ribu dua puluh dua nih
Ya tentunya kita memang sesuai dengan mandat undang-undang, kita itu akan menyampaikan laporan kita ke presiden setiap 3 bulan.
Nah, ini berarti nanti akhir Desember kita akan sampaikan ke Bapak Presiden, kemudian juga kita juga sampaikan ini Pak raportnya.
ini mungkin kementerian yang sangat progresif ini pr nya kemudian juga kedepan rencana aksi yang akan digagas apa saja
Kemudian juga ke depan rencana aksi yang akan digagas apa saja gitu menjadi panduan buat kementerian lembaga untuk menindaklanjuti rencana aksi tersebut.
Tersebut ke dalam implementasi yang lebih nyata. Dan kemudian memang tidak beberapa rencana aksi.
Memang hampir sama, Mbak, akan kita dorong lagi ke 2024, tapi dengan format yang lebih implementatif.
Dan reform. Jadi kalau misalkan dulu yang penting ada aplikasinya dan ngobrol aplikasinya. Sekarang.
Di 2 tahun ke depan kita pengen integritas datanya dong perbaiki gitu ya. Jangan cuma
Bikin aplikasi tapi tidak semua data masuk. Ayo dong semua yang transaksi input, input gitu.
Ini sedang kita dorong dan kemudian juga memperbaiki SOP yang di dalam. Jadi digitalisasi.
Itu juga merupakan bagian dari perbaikan SOP. Mungkin dulu banyak meja, kita bisa cut-cut aja.
Karena Bapak nggak usah ngecek lagi, itu udah ada, tinggal cek aja, nggak usah ngecek sendiri. Gitu bisa.
Dicek aja, tinggal klik yang ini karena kita ngobrol aplikasinya. Jeda waktunya cukup singkat.
Bu ya, hanya 3 bulan sekali nih sudah laporan. Oh, kita lapor 3 bulan sekali. Jadi memang prosesnya.
Agak ya berdarah-darah ya nanyain masing-masing gitu dengan jumlah renaksinya yang.
Panjang gitu ya, nggak apa-apa, nanti itu memang kerja bersama kolaboratifnya di situ. Baik, Ibu.
Ini kan terima kasih sekali lagi Bu sudah bercerita banyak mengenai Stranas PK dan semoga sukses. Siap, makasih. Makasih, mudah-mudahan bermanfaat.
Terus Stranas PK cegah korupsi di Indonesia. Amin, amin, amin. Siap, makasih Mbak. Itu tadi perbincangan kita.
Dengan Niken Aryati, Koordinator Harian Strategi Nasional Pencegahan Korupsi atau
Stranas PK dalam program Indonesia Forward, Stranas PK Digitalisasi untuk Cegah Korupsi.
Semoga dialog kita tadi bisa memberikan harapan masa depan Indonesia bebas dari.
Korupsi. Saya Frida Litwina undur diri, terima kasih. Sampai jumpa.